Sejumlah supporter dan sejumlah petugas Satuan Polisi Pamong Praja
Pemprov Sulawesi Selatan ricuh hingga nyaris mengeroyok wasit.
Dan hakim garis kejuaraan badminton pada Selasa siang.
Kejadian berawal saat tim Satpol PP berhadapan dengan tim Bapelit Bangda.
Dalam rangka ulang tahun Sulawesi Selatan.
Di akhir pertandingan, tim Satpol PP berhasil menang.
Beberapa supporter tidak menerima keputusan wasit.
Hingga memicu percobaan pengeroyokan.
Akhirnya inilah yang menjadi akumulasi kekecewaan mereka.
Dan akhirnya dilampiaskan di akhir pertandingan.
Di mana mereka saling kejar mengejar ya.
Berusaha untuk mengupayakan melakukan pemukulan.
Atas insiden tersebut,
Kasatpol PP Pemprov Sulsel Arwin Aziz meminta maaf.
Dan menyatakan mundur.
Dari keikutsertaan kejuaraan badminton HUT Sulsel.
Selain itu, pihak internal Satpol PP akan melakukan pemeriksaan.
Kepada dua anggotanya yang melakukan tindakan represif kepada wasit. Reinhard Soplantila, Kota Makassar.